Medis, medis, medis. Duduk, duduk, duduk, Pak. Medis, medis, medis. Medis, medis, medis, medis, medis. Ada yang terluka, Pak. Medis, ada yang terluka, ada yang terluka. Itu Pak kena tikam dan. Medis, medis. Astagfirullah, medis.